Informasi berikutnya, seekor hiu paus terdampar di Pantai Taluak Batuang, Kecamatan Batang Kapas, Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat.
Hiu yang masuk kategori dilindungi itu mati beberapa jam kemudian setelah sebelumnya sempat masuk alat penangkap ikan milik nelayan.
Inilah hiu paus yang terdampar itu.
Hewan dengan nama latin Rhincodon typus ini sudah tidak bernyawa.
Bangkainya teronggok di pinggir pantai dan menjadi tontonan warga.
Spesies ikan besar ini terjerat masuk pukat penangkapan ikan milik nelayan.
Saat ditemukan, kondisi ikan masih hidup, namun fisiknya sudah melemah.
Warga berusaha mendorongnya kembali ke tengah laut, namun hiu kembali ke pinggir.
Iya, ikan paus ko, gapo ko ikan layangan mah lancaran. Nah. Lalu? Nah, batari ya, langsung diputuih waring tu dikeluaran. Dia masuk ke dalam tu. Ya, masuk ke dalam waring tu nyo. Sampai ke tepi. Sampai ke tepi.
Sudah itu dibuka barang itu ditulak ke tengah.
Ndak talok doh.
Jadi lah 3 jam sudah tu baru ditulak, talok ka nan dalam.
Dia balik ke tepi.
Iya, ke tepi.
Sering ditemukan masyarakat? Oh, ndak.
Petugas dari Balai Pengelolaan Sumber Daya Pesisir dan Laut.
BPSPL Padang memperkirakan hiu tersebut terdampar karena pengaruh cuaca.
Kalau dugaan sementara dari kita pihak BPSPL Padang sebagai penanganan.
Ini diduga kita mempunyai dugaan dua faktor.
Yang pertama itu dia mencari makan dan terjebak di laut dangkal.
Faktor kedua yaitu akibat arus dan angin yang sedang kencang melihat siklus beberapa bulan ini.
Setelah melalui pemeriksaan,
Bangkai hiu sepanjang 7 meter lebih itu kemudian dikuburkan sekitar 50 meter dari lokasi.
Proses penguburan dilakukan dengan menggunakan eskavator.
John Nedi Kambang, Pesisir Selatan, Sumatera Barat.